Pertemuan Prabowo Ganjar di muka publik dalam acara panen raya di Kebumen, Jawa Tengah.
Bersama juga dengan Presiden Joko Widodo.
Membuat publik menerka ulang soal konstelasi peta koalisi hari ini.
Peta yang ada sebelumnya dianggap sangat cair dan bisa berubah.
Mengikuti siapa yang akan diusung sebagai capres maupun cawapres dalam Pilpres mendatang.
Lalu seberapa cair kondisi ini dapat berubah bentuk atau ternyata hanya mengukuhkan posisi dan juga koalisi hari ini?
Untuk membahasnya sudah bersama kami Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia Adi Prayitno. Mas Adi,
Selamat malam, Mas.
Terima kasih. Ini kita masih akan terus membahas dari minggu kemarin dan mungkin sampai nanti begitu ya, jelang pendaftaran.
Tapi sebelum kita mulai, ini menarik kemudian ketika pertemuan terjadi pada beberapa waktu yang lalu.
Akhirnya kedua belah pihak masing-masing partai sudah berkomentar.
Kita akan dengarkan komentar dari Gerindra yang disampaikan oleh Hashim Djojohadikusumo.
Soal siapa yang kemudian menjadi capres dan siapa yang menjadi cawapres. Kita dengarkan bersama.
Saya kira terbuka.
Kalau Pak Ganjar mau ikut Pak Prabowo, dengan catatan ya Pak Prabowo calon presiden.
Saya kira sudah tidak mungkin lah kalau Pak Prabowo calon wakil presiden.
Pak Prabowo jauh lebih senior, ya, 15 tahun lebih tua, pengalamannya berbeda kan. Ya.
So, saya kira kalau Pak Ganjar mau ikut, mau diduetkan atau diduokan dengan Pak Prabowo.
Ya, saya kira kami terbuka.
Pak Prabowo terbuka.
Oke, ini Mas Edi langsung ditanggapi oleh
Tadi kita sudah mendengar juga Mas Hasto dari PDP mengomentari, sekarang Mas Hasim mengomentari.
Bagaimana Anda melihatnya? Semua masih menyatakan terbuka kesempatan gitu.
Pada umumnya sebenarnya soal duet antara Prabowo dengan Ganjar ini sebatas prediksi, wacana, dan asumsi asumsi publik sebenarnya.
Ketika menafsir kemesraan antara.
Ganjar Pranowo dengan Prabowo Subianto yang juga dihadiri oleh Jokowi.
Artinya pada level gerakan politik kedua partai ini belum pernah bertemu.
Minimal tidak tampak ke permukaan.
PDIP dan Gerindra misalnya bertemu kemudian bicara tentang soal peta koalisional menuju 2024.
Jadi semuanya serba wacana.
Bagi pendukung Prabowo Subianto ini cocok gitu ya, antara Prabowo dengan Ganjar saling melengkapi.
Dari basis konstituen dua pemilih ini tentu dalam banyak hal memang cukup leading dalam survei.
Tapi bagi pendukung Ganjar Pranowo.
Sebaliknya, Ganjar lah yang kemudian dianggap layak untuk jadi capres.
Sementara Prabowo Subianto itu adalah cawapres.
Ini soal klaim klaim saja sepanjang mereka ini tidak keluar dari barisan koalisional pemerintah.
Yang agak ramai kalau kemudian misalnya Prabowo disandingkan dengan Anies.
Ramai itu ceritanya.
Ataupun misalnya coba untuk menjodohkan secara politik ada antara Ganjar dengan Anies.
Itu memang menimbulkan kegaduhan secara umum.
Nah, pernyataan Pak Hasim menurut saya menarik.
Satu hal bahwa kalau kita mengacu pada hasil pemilu 2004.
Kita tahu Jokowi berpasangan dengan dua orang.
Yang posisi wakilnya itu jauh lebih senior.
Pertama misalnya di dua ribu.
JK jauh lebih senior dengan Jokowi.
Dan memenangkan pertarungan politik misalnya.

Di mana Jokowi jauh lebih muda ketimbang Kiai Maruf.
Dan memenangkan pertarungan.
Jadi kalau pada level pasangan capres.
Konteksnya adalah elektabilitas.
Tentu soal senioritas dan junioritas itu menjadi nggak relevan.
Tapi bahwa Prabowo sudah berulang kali ikut pemilu.
Ya, pengalaman eksekutifnya misalnya lebih ketimbang Ganjar Pranowo.
Iya, tidak ada bantahan dalam soal itu.
Makanya kalau kita melihat rata rata.
Karena ini semuanya sebatas asumsi.
Memang agak rumit sebenarnya.
Kalau kemudian kedua partai ini.
Sampai saat ini dijodohkan.
Dan kedua partai ini sama sama mematok harga mati.
Bahwa Gerindra harus capres.
Kemudian PDIP pun juga harga mati untuk capres.
PDIP kita tahu.
Ketika hari ulang tahun yang ke-50 beberapa hari yang lalu.
Jelas Megawati mengatakan.
Di 2024 kader PDIP harus jadi capres.
Menang pemilu dua kali berturut-turut.
Menang pemilu dua kali.
dan ada target hat trick di dua ribu dua puluh empat
Begitupun dengan Gerindra.
Ada fatsun politik yang dikeluarkan.
Yang akan diusung untuk maju di 2024.
Bukan yang lain.
Bahkan ketika Sandiaga Uno dikaitkan maju di 2024.
Dari partai P3 misalnya.
Kan Gerindra bersikap.
Bahwa di Gerindra tidak ada dua matahari.
Hanya ada satu matahari namanya Prabowo Subianto.
Inilah kerumitan kerumitan yang sebenarnya untuk mempertemukan.
Dua kutub antara PDIP dengan Gerindra.
Kalau mau menyandingkan siapa yang jadi capres.
Tapi semua ini akan clear, Mas.
Kalau Megawati Soekarno Putri, Prabowo Subianto dan Jokowi ketemu.
Dan bicara dari hati ke hati.
Melampaui soal perolehan partai.
Soal siapa yang
Akan diusung.
Saya kira dua orang ini akan mengikuti.
Fatsun politik yang sudah ditentukan oleh elit elit ini.
Oke, apalagi begini.
Ketika Hashim Djojohadikusumo mengatakan bahwa kita
Kalau Mohaimin Iskandar.
Ini kan bisa dideklarasikan sejak Agustus tahun lalu.
Artinya kemudian koalisi hari ini.
Kalau kita bahas soal Gerindra misalkan dengan PKB.
Artinya belum ada kemudian satu.
Pijakan yang jelas.
Pijakan yang sama kemudian.
Masih akan cair sekali.
Kalau saya selalu melihat patokan koalisi itu adalah.
Ketika gabungan partai politik.
Itu sama sama mendaftarkan diri ke KPU.
Mengumumkan siapa capres dan cawapresnya.
Itu baru definitif sebagai koalisi.
Kalau saat ini semua serba cair.
Bahkan sangat mungkin meleleh kapan saja.
Kita cek misalnya.
Koalisi Gerindra dan PKB.
Mereka sudah bikin fakta integritas.
Ada MOU hitam di atas putih.
Adalah sebagai capres.
Muhaymin Iskandar selalu mengatakan.
Kalau tidak dengan PKB.
Dalam menentukan siapa yang mendampingi Prabowo Subianto.
Kalau kemarin yang bicara hanya sebatas elit PKB.
Tapi ketika mengaitkan.
Prabowo dengan Ganjar.
Muhaymin mengatakan Gerindra dan PKB berarti bubar.
Dalam konteks itu.
Ya, yang kita dengarkan di segmen sebelumnya tadi.
Begitupun dengan poros perubahan.
Siapa yang menjamin?
Kalau AHY tidak dipilih oleh Anies.
sebagai pendamping di dua ribu dua puluh empat
Poros perubahan ini akan tegak lurus.
Iman politiknya hingga ke KPU.
Kan ini yang sebenarnya.
Variable variable yang bisa menjelaskan.
Bahwa koalisi yang ada saat ini.
Sangat mungkin bisa berubah.
Karena politik kita itu adalah day to day.
Dan bahkan sangat mungkin cair.
Bahkan poros KIB sekalipun.
Sampai saat ini.
Sekalipun ada pengumuman capresnya.
Pan kelihatan nggak sabar.
Sudah mengumumkan nama Ganjar loh.
Duet dengan Erick Thohir.
Bahkan di berbagai kesempatan.
P3 juga sedang mengincar Sandiaga Uno.
Untuk bisa dirundingkan.
Dalam meja KIB.
Yang sama sama masuk dalam nominasi.
Jadi sama dinamis.
Setiap hari bisa berubah.
Yang ada di setiap poros itu.
Selalu berubah juga, Mas.
Jadi agak sulit.
Untuk ditangkap hitam dan putihnya.
Tapi kalau kemudian saya.
Apa yang disebutkan.
Hasto Kristianto yang mengatakan bahwa.
Nama itu bukan urusan Pak Jokowi.
Sebagai kader partai begitu.
Nama itu akan kembali.
Kita akan dengarkan bersama.
Soal hal tersebut berikut ini.
Inilah pesan yang menurut saya.
Tema yang diangkat oleh Pak Jokowi.
Saat itu adalah.
Politik tentang kedaulatan pangan.
Kita baru saja.
Menghadapi krisis global.
Akibat perang Rusia Ukraina.
Yang menciptakan krisis pangan.
Dan kemudian kita akan menghadapi.
Sehingga pesan Pak Jokowi.
Ada Pak Prabowo.
Pada Pak Ganjar.
Pada seluruh jajaran menteri.
Seluruh rakyat Indonesia.
Adalah persiapkan pangan.
Karena itu menyangkut.
Keselamatan dari negeri ini.
Jadi bukan pada.
Karena Pak Jokowi tahu.
Kalau di PDI Perjuangan.
Dan Pak Jokowi.
Nah, ini kemudian.
Statement yang konsisten.
Bukan seperti Anda sebutkan.
Tetap di tangan.
Ketua Umum PDIP.
Oh, kalau itu clear.
Tidak ada bantahan apa pun.
Semua orang tahu.
Publik juga paham.
Persoalan siapa kandidat capres.
Hanya Megawati Soekarno Putri.
Yang bisa mengumumkan.
Apakah Ganjar Pranowo?
Ataukah Puan Maharani?
Ataukah yang lain?
Itu tidak ada bantahan apa pun.
Tapi kan publik.
Belakangan ini.
Agak ramai bicara Ganjar ya.
Karena elektabilitasnya tinggi.
Kemudian juga sering kelihatan.
Di endorse oleh Jokowi gitu ya.
Dan sangat kelihatan sekali.
Gestur politiknya seperti apa.
Jokowi memang hanya sebatas.
Petugas partai di PDIP.
Tapi kan Jokowi bisa bicara.
Dengan partai partai politik.
Pendukung yang lainnya.
Selama instrumen pendukung pemerintah.
Partai partai pendukung politik.
Jokowi secara umum kan.
Bisa diajak berkomunikasi.
Dulu setelah ada KIB.
Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang kemudian disiapkan.
Tidak diusung oleh PDIP.
Itu menjadi konsumsi secara umum.
Pada akhirnya bagi saya.
Ataupun siapa pun yang.
Ada di internal kader PDIP.
Pastinya sampai saat ini.
Tidak mau menunjukkan sikap politik.
Dia mau dukung Ganjar.
Mau dukung Puan.
Saya kira mereka pasti.
Perasaan hatinya.
Yang terdalam itu.
Dalam tanda kutip.
Mereka takut ada resistensi.
Saya kira memang cukup sakral.
Yang sudah ada di kantongnya.
Dan bukan yang lainnya.
Hanya kode keras saja.
Begitu yang diberikan.
Belum ada pembicaraan apa pun.
Itulah yang dilihat oleh publik.
Nggak ada tuh pertemuan antara.
Gerindra dan PDIP.
Bagaimana bicara tentang
Kemungkinan mereka itu bisa kerjasama.

Tapi beberapa waktu yang lalu.
Empat elit partai bertemu.
Mas Arsul Sani dari P3.
Kemudian Habibur Rahman dari Gerindra.
Ada juga dari PKB.
Dan juga kemudian.
Jarod Saiful Hidayat.
Koalisi Lebaran Bahagia.
Akankah kemudian ini
Menjadi kutub tersendiri.
Membentuk nama baru.
Bagi saya itu gimmick lah ya.
Bagian dari lucu lucuan politik.
Untuk meredakan saraf politik.
Yang belakangan tensinya cukup naik ya.
Bagi saya cukup unik.
Semacam obrolan warung kopi.
Koalisi Lebaran Bahagia.
Bagi saya subtansinya adalah.
Itu biasa-biasa saja lah.
Karena pemilu masih lama.
Semua masih serba dinamis.
Satu sama yang lain.
Itu bisa saling berkomunikasi.
Satu sama yang lainnya.
Itulah yang saya sebutkan.
Yang saat ini ada.
Di koalisi Lebaran Bahagia.
Dalam tanda kutip.
Itu tidak mendukung poros perubahan.
Selama itu juga.
Kehangatan dan kemesraan mereka.
Akan selalu tunjukkan.
Tapi beda ceritanya.
Kalau Gerindra misalnya.
Itu tidak akan sebahagia begitu.
Kemudian foto dengan.
Saya kira tidak akan semesra itu.
Sering dianggap mengadu domba.
Tapi kan itu realitas politik.
Tapi kemudian tadi PAN.
Melalui sekjennya juga mengafirmasi.
Bahwa koalisi masih sangat cair begitu.
Walaupun Anda tadi mengatakan.
PAN kan sudah kode keras juga begitu.
Nama Ganjar Erick.
Tapi kemudian diafirmasi akan.
Politik kita itu serba dinamis.
Dan serba cair.
Politik itu kan.
Soal serba kemungkinan.
Satu hal yang tidak bisa diubah dalam politik.
Menghidupkan orang mati.
Bukan ketidakpastian ya?
Yang kedua bagi saya.
Pasti ada sesuatu yang tidak akan terjadi.
Yaitu bahwa partai partai politik pendukung Jokowi saat ini.
Iman politiknya nggak mau nyebrang.
Ke kubu koalisi perubahan.
Karena kalau dilihat secara umum.
Semua partai politik pendukung Jokowi.
Di luar Nasdem.
Secara gestur politik.
Mereka mulai tertib itu.
Tegak lurus kepada Jokowi.
Yang tentu saja berharap.
Nanti yang bisa maju pilpres.
Adalah mereka yang kemudian.
Bisa melanjutkan legasi Jokowi.
Bukan mereka yang dari kubu oposisi.
Yang jelas-jelas selama ini berseberangan.
Narasi politik yang berhadapan hadapan.
Itulah yang saya sebutkan.
Bahwa politik memang serba kemungkinan.
Semua partai politik pendukung Jokowi.
Di luar Nasdem.
Sangat tidak mungkin.
Nyebrang mendukung koalisi poros perubahan.
Kan itu saja catatan saya.
Tapi kemudian Golkar.
Kita bicara KIB tentunya.
Golkar artinya masih kekeh.
Dengan capresnya adalah ketumnya.
Ada pertemuan juga Erlangga.
Dengan Surya Paloh.
Ada pertemuan Surya Paloh dengan beberapa.
Di luar koalisi perubahan tentunya.
Apakah ini Anda juga melihat?
Sama artinya cairnya dengan koalisi.
Yang pendukung pemerintah hari ini.
Sepanjang yang dibicarakan itu adalah.
Politik politik yang sifatnya subtantif.
Tentang bagaimana membangun Indonesia.
Menolak penundaan pemilu 2024.
Menolak jabatan presiden.
Melawan politik identitas.
Saya kira poros perubahan apa pun.
Itu akan ada titik temu.
Nasdem bisa ketemu dengan Gerindra.
Nasdem juga bisa bicara dengan Golkar.
Dalam konteks itu.
Tapi ketika bicara menyandingkan.
Erlangga Hartarto dengan Anies.
Atau Anies dengan Erlangga Hartanto.
Sepertinya itu yang dijaga betul.
Atau misalnya mencoba untuk menyanding nyandingkan ulang.
Atau membentuk satu harmonisasi politik.
Kembali antara Prabowo dengan Anies misalnya.
Rasa rasanya agak sulit untuk diperbincangkan.
Bahkan gestur politik Gerindra.
Gestur politik Golkar misalnya.
Sekalipun sudah bertemu dengan Surya Paloh.
Mereka tidak mau dikaitkan dengan pilpres.
Mereka sangat tidak nyaman misalnya.
Ketika dikait kaitkan bahwa mereka akan mendukung Anies Baswedan.
Tapi beda ceritanya.
Ketika Gerindra misalnya.
Mau disanding-sandingkan dengan Ganjar Pranowo.
Yang kemudian bermunculan di mana mana.
Ataupun ketika Erlangga Hartarto.
Coba untuk dikawin kawinkan dengan.
Kelihatan happy teman teman Golkar.
Ini dianggap saling melengkapi.
Dua partai besar.
Ada kecenderungan berarti ya.
Kalau begitu artinya.
Akan cuma menjadi dua kutub?
Dan ini kan tentu.
Publik akan mengulang lagi.
Saya termasuk yang cukup meyakini.
Bahwa di 2024 hanya akan ada dua kutub ya.
Putaran pertama sudah akan dua kutub.
Mulai sejak awal akan terjadi dua kutub.
Ada dua kemungkinan.
Dua kutub ini adalah.
Satu kutub dari kubu oposisi.
Sebut saja adalah kutub dari koalisi perubahan.
Usung Anies Baswedan sebagai kandidat capres.
Yang kedua adalah kutub dari kubu pemerintah.
Di mana semua parpol.
Dengan koalisi besar.
Mengusung satu nama.
Dengan kutub perubahan ini.
Atau yang kedua kemungkinannya.
Bahwa akan muncul dua capres.
Dua duanya adalah mereka yang saat ini.
Adalah orang orangnya Jokowi.
Itu dua kemungkinan yang mungkin terjadi.
Karena belakangan kan selalu orang melihat.
Soal poros perubahan yang katanya.
Kuat secara komitmen.
Tapi persoalan cawapres misalnya.
Bahkan ketika ada isu reshuffle.
Demokrat juga dikaitkan dengan isu reshuffle.
Soal kemungkinan AHY jadi Menpora dan seterusnya.
Betapa poros perubahan itu sangat mungkin.
Sangat kempes gitu.
Bisa masuk angin di tengah jalan.
Begitupun dengan poros poros yang lain.
Oke, Mas Edi, artinya sangat tidak mungkin.
Misalkan lebih dari dua.
Poros perubahan akan tetap menjadi kontestan?
Dan kemudian akan ada putaran kedua.
Misalkan Anda pakai premis Anda yang pertama tadi.
Kalau saya melihat kecendungannya secara umum.
Para elit ini kan selalu bicara.
Bahwa ongkos politik itu cukup mahal.
Kalau ingin mengurangi dan menekan ongkos politik.
Karena kalau ada tiga poros.
Maka bisa dipastikan akan ada dua putaran.
Maka saya melihat kecenderungan itu.
Elit elit ini akan bersepakat.
Akan muncul dua kongsi.
Entah ada dari kubu oposisi.
Atau dua-duanya adalah pendukungnya Jokowi.
Cuman yang paling penting bagi saya adalah.
Saya selalu mengatakan di berbagai kesempatan.
Sekeras apa pun persaingan kita di politik.
Harus maknai biasa biasa saja.
Orang menyebut ini adalah politik yang gembira.
Yang saya tafsirkan politik riang gembira.
Itu adalah yang kalah pun boleh jadi menteri.
Karena ada 2019.
Sudahlah, kita belajar banyak.
Di mana sudah banyak orang berkelahi.
Hanya mendukung salah satu kandidat tertentu.
Orang yang mereka benci.
orang yang mereka dukung
Menjadi satu kesatuan yang.
Kemudian kita agak sulit untuk menjelaskannya ini.
Dalam konteks dinamika politik mana pun.
Oke, kita akan tunggu seperti apa kemudian.
Berapa kutub yang akan muncul.
Dan benar kata Anda tadi, tidak.
Tidak usah terlalu bersusah payah.
Saya juga mengatakan.
Ketika poros perubahan tidak mau dihadap hadapkan dengan Jokowi.
Narasi mereka hampir sama.
Tidak perlu ada yang diributkan dalam pemilu 2024.
Karena Nasdem menjamin.
Kalau Anies jadi presiden.
Anies akan melanjutkan.
Apa yang sudah dilakukan oleh Jokowi.
Jadi untuk apa ribut?
Oke, Mas Adi.
Terima kasih Direktur Politik Indonesia.
telah bergabung sama kami
Dan memberikan insight terutama di malam hari ini.